Ini dia kain tenun endek Bali yang ditampilkan dalam peragaan busana Spring Summer 2021 Dior.
Desainer Christian Dior menggunakan produk kain tradisional Bali ini dalam Pekan Mode Paris Fashion Week 29 September lalu.
Sejumlah busana berbagai model ditampilkan dengan dasar bahan menggunakan kain tenun endek Bali.
Bagi masyarakat Bali, kain endek Bali sendiri merupakan bagian dari pakaian ke pura ataupun ke upacara adat lainnya.
Pameran dan penjualan kain endek Bali pun tak pernah sepi pembeli. Kain itu kan kelihatannya klasik. Terus juga kalau misalnya kita pakai endek.
Rasa percaya dirinya itu pasti ada karena kita kan pakai kain yang emang asli dari Bali. Selain melestarikan budaya Bali juga kita bisa membantu pengrajin untuk penjualan produk mereka. Endek itu ringan, sudah ringan itu pakainya nyaman.
Tenun ende Bali kini tak sebatas sebagai kain kamen melilit dari bagian pinggang sampai mata kaki.
Namun kini kain endek sudah digunakan sebagai bahan pakaian sehari-hari maupun untuk pakaian kerja dan acara spesial.
Pada awalnya kain ende di Bali muncul di wilayah yang merupakan pusat kerajaan.
Kain ende ini awalnya digunakan oleh golongan raja beserta keluarganya.
Jadi awalnya itu adalah sebagai pakaian untuk keperluan upacara.
Jadi pakaian untuk upacara, pada saat misalnya upacara menek kelih, upacara potong gigi.
Jadi mempergunakan kain tenun endek.
Motif kain endek kini bermacam-macam.
Namun motif klasik dan hingga kini yang masih diproduksi adalah motif patra, pewayangan, hingga motif flora dan fauna.
Motif kreasi yang selanjutnya muncul adalah motif klasik.
Dengan pengembangan tambahan motif seperti mawar, merak, maupun cangkir.
Termasuk penambahan motif menggunakan benang songket baik perak maupun songket warna emas.
Kebanyakan sekarang dipakai untuk pakaian jadi ready to wear.
Artinya semua kalangan bisa.
Ada rupa, ada harga.
Harga kain endek bervariasi dari ratusan ribu hingga jutaan rupiah.
Tergantung motif, warna,
Serta lamanya proses pembuatan kain tenun endek.
Tim CNN Indonesia, Denpasar, Bali.